Kacau, bos kecil.
Tadi dia bilang ke saya.
Sekarang jam kerja.
Dia sekarang ke mana?
Tadi lewat sini.
Sebelum nyusulin kamu.
Belum balik lagi.
Tapi keburu ada telepon dari Yasmin.
Tapi buat bikin promonya tetap kita siapin sekarang.
Berarti kita ketemuan ya?
Kamu ke rumah aku ya.
Iya, jam berapa?
Hari ini aku nggak ke mana-mana.
Pak, Neng mau berangkat.
Kun sama Uhen jadi ke kantor saya.
Jadi tadi udah ngasih kabar saya.
Mungkin sekarang dalam perjalanan.
Kita nanti ada tesnya atau enggak?
Kalau ada tesnya.
Mudah-mudahan bukan lari.
Kita kan mau jadi security.
Bisa aja nanti tesnya lari.
Masalahnya saya mah mending langsung diajak berantem.
Dibanding disuruh lari cepat.
Keberatan sama badan.
Tasik, Tasik, Tasik. Semarang, Semarang, Semarang. Cirebon, Cirebon, Cirebon. Tasik. Semarang. Cirebon. Tasik, Tasik.
Semarang, Semarang, Semarang. Cirebon, Cirebon, Cirebon.
Saya ke belakang dulu.
Nggak ada masalah.
Buat kopi ada dong.
Baru ada dua mobil yang keluar.
Berarti 10.000.
Cukup buat kopi tiga gelas.
Masih ada kembaliannya.
Kita dipalak temen sendiri.
Ke belakang mules.
Menurut kamu, Tony mau ke biaya atau mau nyusulin Iding?
Keterlaluan kalau mau nyusulin orang ke WC mah.
Sekali kali mah gak apa apa.
Tapi kalau rutin, kita bisa repot.
Masalahnya, kalau ditolak gak enak juga.
Kalau kita ada masalah, ribut, tawuran, mereka ikut bantuin kita.
Kenapa mereka nggak ikut parkir aja sekalian?
Gak apa-apa berenam, kita bagi sip aja.
Mau ikut markir.
Gak taunya datang ke sini cuma buat main remi.
Sekarang jam kerja, nongkrongnya jangan lama-lama.
Selamat pagi, Pak.
Kun Uhen, selamat pagi. Kita ngobrol di kantor.
Kacau, bos kecil.
Tadi dia bilang ke saya.
Sekarang jam kerja. Kalau nongkrong jangan lama-lama.
Dia sekarang ke mana?
Tadi lewat sini, sebelum nyusulin kamu, belum balik lagi.
Kita enak gak sih?
Mau ngopi, minta uangnya ke mereka.
Gak enak lah. Yang gak enak itu.
Mau ngopi nggak ada uang, terus nggak bisa minta ke siapa-siapa.
Boleh, jangan di.
Satu? Ya, jangan dikasih gula.
Kok sama Teh Serena?
Dia kan udah gak kerja di sini.
Soal itu aku nggak tahu.
Kang Cecep nyuruhnya gitu.
Aku tugasnya ngurusin jualan online sama promo di sosmed.
Dibantuin sama Teh Serena.
Kamu udah ke mana aja?
Baru ketemu saudara-saudara aja.
Belum ketemu teman-teman?
Saya mau izin ketemu Teh Serena.
Persiapan buat bikin promo.
Cuma ngasih tahu Kang Cecep aja.
Gak usah dikasih tahu.
Saya juga punya mata.
Kok belum berangkat?
Lagi nunggu dijemput.
Saya.
Di sini ada lowongan kerja nggak?
Memangnya buat siapa?
Buat teman saya.
Maksudnya orang Bandung?
Sebetulnya baru kenal.
Ketemu di taman.
Saya kenalan sama dia.
Karena dia suka tinju.
Waktu pertama ketemu.
Dia lagi latihan tinju sendirian.